Sebelumnya, kemarin saya nggak sengaja ngelihat Kamila lagi dimarahin sama Pak Haris. Jangan.
Nggak usah sok akrab sama dia, nggak usah ngerasa jadi cucu dia.
Cek 100 juta. Lebih dari yang ibu saya.
kamu dapat apa yang kamu mau sekarang kamu ikut aku juga yuk
Berubah menjauhi ibu? Jawab, Haris. Nggak ada yang penting, Bu. Haris cuma bilang sama Kamila supaya menjauhi ibu. Haris nggak suka kalau ada orang yang
Memanfaatkan ibu. Memanfaatkan ibu? Memanfaatkan apa? Kamu pikir Kamila memanfaatkan ibu? Teganya kamu bicara seperti itu.
Kamila itu anak yang baik. Kamila itu sudah ibu anggap sebagai cucu.
Ibu dengan kamu. Karena dia lebih peduli sama ibu daripada kamu. Ya, tapi
Ibu juga nggak tahu.
Kan apakah dia benar-benar bersikap baik sama ibu? Buktinya,
Cuma mau melindungi ibu. Memangnya dengan penampilan
Melihat sesuatu bahaya akan mengancam ibu, kamu jangan sembarangan, Haris.
Kamila itu anak yang baik dan kamu tidak berhak memisahkan ibu dari Kamila. Lalu apa bedanya ibu dengan Haris?
Memisahkan Haris dengan Farah, orang yang paling Haris sayangi. Dan sekarang, Haris berusaha memisahkan ibu dengan Kamila, orang yang ibu sayangi. Bu, Haris anak ibu, keturunan ibu. Jadi
Ibu jangan kaget kalau Haris melakukan apa yang ibu lakukan.
Bagaimana sakitnya dipisahkan dengan orang yang ibu sayangi? Nina, lancang kamu melawan ibu. Hai, Dok. Gue minta alamatnya sekarang. Gue buru-buru. Oke. Ini. Eits. Kamu nggak lupa kan sama perjanjian kita? Aku minta alamat ini ke Tante Ambar dengan susah payah loh. Dan
Lulusan luar negeri lagi. Tapi kenapa lu mesti terobsesi sama gua? Lu bisa dapetin cowok yang jauh lebih baik dari gua. Tapi kenapa lu mesti kejar gua?
kok fadhil mengizinkan kamila punya teman seperti itu
Nggak mau kehilangan kamu, Mila. Ibu nggak mau. Ibu, Mila sebenarnya nggak mau melakukan ini, Bu, karena Mila juga nggak mau kehilangan Ibu. Kalau begitu begini saja. Ibu akan mempertemukan kamu dengan cucu Ibu. Supaya tidak ada salah paham lagi. Kamu mau ya, Kamila? Ya, kamu mau ya? Ya, Mila, kamu mau kan? Iya, Mila.
Lebih penting, Ibu mengalah. Makasih ya, Bu. Hati-hati ya. Kamu juga hati-hati ya bawa Kamila. Ya, Nek. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Aneh.
Gua nggak bohong kan? Livi.
Percaya sama gue.
Emang mukanya mirip banget sama Livi.
Benar-benar mirip sekali dengan sahabat saya.